Terima kasih Anda masih di CNN Indonesia News Report.
Kita simak informasi berikutnya.
Tujuh prajurit Batalion Infanteri Raider 400 Semarang, Jawa Tengah.
Terpilih ikut pasukan perdamaian dunia.
Mereka akan berada di bawah bendera PBB.
Dan ditugaskan ke Libanon yang sedang terancam konflik.
Prajurit yang terpilih menjadi pasukan perdamaian dunia.
Mengikuti upacara persiapan di markas Yonif Raider 400.
Di Srondol, Semarang, Jumat pagi.
Sebelum berangkat ke Lebanon pekan depan.
Para prajurit telah mengikuti pelatihan khusus selama sebulan.
Guna mempelajari bahasa dan budaya negara tujuan.
Selain bertugas menjaga perdamaian,
Mereka juga mengemban misi budaya.
Untuk memperkenalkan budaya Indonesia kepada dunia internasional.
Agar prajurit bertugas secara profesional.
Dan menjaga netralitas.
Selama di Lebanon yang sedang terancam konflik internal.
Mereka tugas menjaga perdamaian.
Jadi di sana adalah daerah konflik.
Mereka betul-betul menjaga kedua belah pihak.
Supaya tidak terjadi konflik.
Tentunya juga kita berusaha untuk mendamaikan mereka.
Saya kira semuanya tahu.
Indonesia pertama kali mengirim pasukan perdamaian.
pada tahun dua ribu sembilan belas
Dan bertugas di Mesir.